Asap tebal keluar dari ban mobil pembalap Formula E, Nyck De Vries.
Dengan para pembalap Formula E di Monas, Jakarta, Kamis sore.
Acara ini merupakan ramah tamah dari penyelenggara.
menjelang balapan pada Sabtu mendatang.
Turut hadir Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam kesempatan ini.
Balapan yang akan tersaji di sirkuit E-Prix Ancol.
Disebut akan menjadi tontonan yang menarik.
Mengingat tingkat kesulitan sirkuit.
Persiapan balap Formula E seri Jakarta.
Juga telah dilakukan dengan matang.
Panitia mengklaim 22 ribu tiket telah ludes terjual.
Kita yang di sisi Ancol Festival.
Kemudian kalau dari pergerakan ekonomi UMKM.
Kita sudah menghadirkan sekitar 120 lebih UMKM.
Yang akan menyediakan food and beverage di area dan juga ada sekitar.
20 UMKM dari seluruh provinsi.
Yang akan bergabung dengan kita.
Akan digelar di sirkuit E-Prix Ancol.